Tapi akan bermalas malasan sepanjang hari dan tidak akan melakukan pekerjaan apa pun dan selalu siap dengan alasan.
Kebetulan pada suatu Minggu malam, ketika Tom berjalan melintasi lapangan, tiba-tiba dia mendengar seseorang menangis.
Tolong, tolong aku terjebak.
Ini aku, Yeller Yellow. Bantu aku, teman.
Hah, ini lagi.
Mengapa aku tidak bisa berjalan?
Dengan tenang.
Rengekan semakin keras dan kuat di dalam kesunyian.
Oh, batu, batu besar. Oh, batu batu di atas.
Ya, tunggu aku datang.
Tom berjalan ke arah suara itu dan segera menemukan batu di bawah cahaya bulan dan berdiri seorang kurcaci.
Tom, oh, kau anak yang baik.
Tolong bantu aku, kakiku terjebak di bawah batu ini.
Ya, tentu saja, berhentilah menangis.
Astaga, itu mengganggu.
Tom dengan hati-hati memindahkan batu itu dan tidak lama kemudian kaki kurcaci itu bebas.
Oh, kau adalah malaikat. Aku bebas lagi.
Baiklah, Tuan Kurcaci, sekarang kau segera pergilah.
Oh, namaku Yellery Yellow.
Jika kau belum pernah mendengarnya. Tapi tidak apa-apa.
Dan aku akan pergi, tapi pertama tama izinkan aku membayarmu untuk kebaikanmu.
Minta aku apa pun dan aku akan mewujudkannya.
Apa kau membutuhkan istri yang cantik, banyak emas, kehidupan di mana kau tidak perlu bekerja lagi?
Aku punya istri dan dia adalah orang yang paling cantik di seluruh dunia.
Jadi terima kasih dan mungkin aku akan melewatkan hal itu.
Maka aku bisa memberimu banyak emas.
Hmm, ya, kau tahu.
Kau mengatakan sesuatu tentang tidak harus bekerja lagi. Aku suka dengan itu.
Maka itu akan terjadi. Besok saat kau pergi bekerja, tutup saja matamu dan katakan.
Aku tidak akan mengatakan itu. Ah, baik.
Katakan saja.
Dan keinginanmu akan terkabul.
Sekarang aku harus pergi.
Dan dia berlari lalu menghilang.
Ke dalam malam. Tom.
Menggaruk kepalanya, lalu mengangkat.
Bahu dan berjalan kembali.
Keesokan harinya, ketika Tom.
Sampai di pertanian, Tuan.
McDonald tua berkata, Tom.
Nak, tolong pergi ke dapur.
Dan cucilah piring.
Ya, Tuan.
Pergi ke dapur.
Begitu dia membuka pintu.
Dia menemukan tumpukan piring yang harus.
Dibersihkan dan dia tampak.
Ngeri. Ya ampun.
Ini akan memakan waktu sepanjang.
Hari untuk selesai.
Tiba-tiba dia ingat pertemuannya.
Dengan Yellow malam.
Mari kita lihat apakah ini.
Dan begitu dia mengatakan itu.
Air dari keran mulai mengalir.
Ember terbang ke arahnya.
Dan kemudian mulai mengisi diri mereka sendiri.
Pel membersihkan lantai.
Sementara para penggosok mulai membersihkan.
Peralatan. Tom merasa kagum.
Wow, ini berhasil.
Terima kasih, Hillary.
Dalam waktu singkat.
Dapur bersih dan rapi seperti.
Tidak pernah berantakan sebelumnya.
Sudah selesai, Tuan McDonald.
Aku datang. Tom menggosok-gosok.
Tangannya dan berjalan keluar dapur.
Dengan bangga. Dia pergi ke.
Tuan McDonald dan mengatakan kepadanya.
Bahwa pekerjaan itu selesai.
Selesai begitu cepat?
Tidak sedang bermimpi.
Ya, kau bisa lihat.
Sendiri. Tentu saja.
Tuan McDonald pergi memeriksa dapur.
Dan kagum melihat bahwa dapur itu bersih.
Dan rapi, tidak seperti sebelumnya.
Kau akan makan dengan nugget.
Dan minuman. Tempat ini.
Kerja bagus, Tom.
Kupikir kau sudah siap.
Menjadi karyawan teladan bulan ini.
Aku bangga padamu.
Terima kasih, Tuan.
Rob, pekerja lain di pertanian.
Yang sangat pekerja keras.
Dan berdedikasi merasa ada sesuatu.
Yang mencurigakan.
Memutuskan untuk tetap diam dan.
Sampai ke dasar ini.
Maka keesokan paginya.
Ketika Tom memasuki dapur.
Dia mengucapkan kata-kata ajaib.
Dan seperti hari sebelumnya.
Semua pekerjaan melakukan pekerjaannya sendiri.
Tetapi tidak menyadari fakta bahwa.
Rob diam-diam menonton semua ini.
Ya ampun, Tom adalah penyihir.
Aku harus pergi dan memberitahu.
Tuan McDonald, aku punya berita.
Lalu Rob menceritakan segalanya.
Dengan salad dan es krim.
Jadi begitulah cara dia melakukannya.
Penyihir tidak diterima di sini.
Halo, Tuan Penyihir.
Aku melihat apa yang kau lakukan.
Aku bisa menjelaskan.
Ini adalah kisah yang aneh.
Suatu malam ketika.
Simpan itu, Tom.
Kami tidak membutuhkan penyihir.
Dan penyihir di kebunku.
Aku membutuhkan orang-orang pekerja keras.
Bukan alat malas.
Yang menggunakan sihir.
Untuk menyelesaikan pekerjaan.
Tapi apa yang salah dengan sihir kecil?
Aku sedang menyelesaikan pekerjaan.
Bukankah itu intinya?
Untuk menyelesaikan pekerjaan.
Intinya adalah bahwa itu tidak adil.
Rob dan yang lainnya bekerja sangat keras.
Untuk menjaga pertanian.
Dan untuk menghidupi keluarga mereka.
Kau tidak pernah melakukan pekerjaan apa pun.
Dan dengan penuh alasan.
Dan sekarang kau menggunakan sihir?
Air.
dan sekarang kau menggunakan sihir

Kau sudah tidak lagi diperlukan di sini.
Tapi bagaimana dengan keluargaku?
Bagaimana aku memberi makan mereka?
Kau seorang penyihir.
Aku kira kau akan menemukan pekerjaan lain dengan mudah.
Ya, kau tahu.
Aku tidak butuh pekerjaan konyol ini.
Aku akan menemukan hal yang lebih baik.
Dan dengan itu, Tom mengambil tasnya.
Lalu berjalan keluar.
Selama beberapa hari berikutnya.
Tom mencoba yang terbaik untuk menemukan pekerjaan.
Tetapi berita tentang dirinya sebagai penyihir.
Telah menyebar begitu cepat.
Sehingga tidak ada yang mau memberinya pekerjaan.
Merasa kesal, Tom pergi ke ladang suatu malam.
Dan memanggil Yellow.
Di mana kau, teman?
Tiba-tiba dia menyadari bahwa Yallery berdiri di belakangnya.
Tom sedikit terkejut melihatnya dengan janggut.
Aku tidak ingin.
Ingat kau memiliki janggut.
Aku butuh bantuanmu.
Aku membantumu terakhir kali.
Apakah kau tidak menikmatinya?
Aku dipecat dari pertanian karena mereka pikir aku penyihir.
Dan sekarang seluruh kota berpikir bahwa aku seorang penyihir.
Dan tidak ada yang mau memberi aku pekerjaan.
Apa yang harus aku lakukan?
Bantu aku, Yalery.
Apa yang kau ingin aku lakukan?
Ya, batalkan semua ini.
Aku ingin hidupku kembali.
Aku akan bekerja keras dan mendapatkan roti dan mentega seperti semua orang.
Aku ingin dikenal sebagai Tom Trevor.
Pekerja di McDonald tua.
Apakah kau yakin karena aku tidak bisa membatalkan yang dibatalkan?
Baiklah, sesuai keinginanmu.
Yalery menjentikan jarinya dan tersenyum.
Apa yang sudah selesai?
Efektif dengan segera.
Tidak ada yang akan mengingat apa yang telah kau lakukan di dapur.
Orang-orang akan melupakanmu sebagai penyihir.
dan tuan mcdonald

Dan Tuan McDonald?
Apa dia akan lupa bahwa dia telah memecatku?
Aku harus memastikannya terlebih dulu.
Terima kasih, Hillary.
Aku harus pergi.
Ke mana kau akan pergi?
Kepada Tuan McDonald.
Dan tegaskan kembali bahwa aku memiliki pekerjaanku.
Tapi kau harus percaya padaku.
Selamat tinggal, temanku.
Big Mac dengan keju dan kentang ekstra.
Tom segera mencapai tanah pertanian Tuan McDonald dan mengetuk pintunya.
Pintu perlahan terbuka dan Tuan McDonald berdiri di sana.
Dia tampak sedikit gugup.
Tom, apa yang membawamu kemari pada jam ini?
Tuan, aku berjanji untuk bekerja keras dan memberikan yang terbaik.
Aku berjanji untuk tidak menjadi malas lagi.
Tolong, beri aku pekerjaanku kembali.
Apa yang sedang kau bicarakan?
Jadi itu berhasil.
Aku baru saja mengalami mimpi gila.
Sampai jumpa besok.
Sampai jumpa, nak.
Maka mulai hari berikutnya dan seterusnya, Tom bekerja keras seperti orang lain.
Dia menyadari bahwa seseorang seharusnya tidak bergantung pada siapa pun.
Untuk menyelesaikan tugasnya sendiri.
Dan untuk Tuan McDonald, ya.
Dia senang karena dia telah mengajari Tom pelajaran yang perlu dia pelajari.